Kamu langsung istirahat ya, Mama udah masak.
Buat kamu ya. Makasih, Ma. Bu, tasnya Dewi dibawa masuk. Ayo buruan. Ih, ibu ini kebiasaan deh nyuruh-nyuruh saya, emang saya.
Kuli apa? Udah, Ma. Ma, mendingan ibu ini bawa ke kamar, Mama siapin makanan.
Ya. Kamu temenin. Kesinggungan ya. Gak usah disuruh juga saya ngerti.
Kapan pulang dari Malaysia, Ma? Tadi siang.
Mama dari airport langsung ke rumah sakit karena mau periksain kista Mama. Eh, kamu
Tahu nggak? Kamu pasti nggak percaya. Tadi Mama ketemu Dewi di rumah sakit. Dia lagi
Sekarat. Dewi lagi sekarat. Iya. Dia kelihatannya lagi hamil. Emang dia jadi nikah sama Andre?
Kelihatannya tadi dia mengalami pendarahan hebat. Nggak tahu ya bisa ketolong atau enggak.
Ah, udahlah, kita nggak usah pikirin dia.
Lila, kok kamu kelihatan gemukan sih? Perutnya kelihatan buncit lagi.
Punya pacar aja nggak ada, masa mau hamil siapa sih, Mama?
Aduh, Non, susah banget nyarinya.
Aja ketemu. Nih. Makasih, Bi. Setahu Mama sejak kecil kamu nggak suka manggis. Enggak, ini bukan buat Lila, Mama. Ini ada
Temen yang lagi pengen manggis. Udah, Lila masuk dulu nih, Ma. Ya Allah, kenapa lagi sih dia bisa sampai kayak begitu?
Pasti gara-gara Ibu Tanti waktu itu nyuruh Dewi jemur baju sampai dia pingsan.
Mungkin gara-gara itu tuh, Bu. Ntar dulu, nggak boleh ngomong sembarangan, ya. Dokter bilang apa waktu itu? Gara-gara
Anemia, ya kan? Ibu sebagai ibunya ngomong dong sama Dewi. Dia tuh lagi hamil. Diem sejenak ya, jangan.

Benar kata Dewi. Belum aku kasih tahu aja, mereka udah ribut kayak begini.
Apalagi kalau aku kasih tahu yang sebenarnya.
Pokoknya sekarang Dewi itu baik-baik aja. Dia cuma harus istirahat di rumah sakit. Udah, itu aja.
Udah, kalau memang begitu ya Mama aja yang nemenin dia di rumah sakit.
Nggak usah, nggak usah. Biar saya aja, saya kan ibunya.
Jadi kalau apa-apa jadi gampang dan saya lebih banyak merhatiin Dewi.
Hah? Maksudnya saya nggak akan merhatiin Dewi gitu?
Saya ini juga seorang ibu. Ini anak saya kawin sama anak ibu.
Saya tahu caranya mengurus anak.
Ya ntar kejadiannya begitu lagi. Dewi kan orangnya nggak enak.
Nggak ada yang bisa dipanjat di rumah sakit, nggak ada.
Tadi suruh-suruh nggak bisa, main lagi.
Hah?
Udah. Bener-bener.
Bagus banget deh, Junaidi.
Bagus bener kan?
Pokoknya barang kita dijamin deh kualitas bagus loh, Jeng.
Ya udah deh, kalau gitu perhiasannya aku ambil semuanya.
Tapi tasnya cuma dua, yang coklat sama yang ungu.
Oke deh, pokoknya dijamin deh. Barang-barang kita tuh bagus semua.
Minggu lalu bukannya kamu sudah belanja?
Tahu diri dong. Yang kamu pakai itu bukan uang kamu sendiri.
Mama akan.
Kamu sudah kelewat batas.
Ya ampun, Indi.
Hari gini kamu masih nebeng uang orang tua kamu.
Kamu kelihatan terjajah sama orang tua kamu.
Ya udah, kita ke tempat Bu Siska aja yuk.
Ya udah deh, Jeng Indi, kita pamit ya.
Minum obat cacing selusin. Duh, obat mama bikin aku tengsin.
Aku kan malu banget sama mereka-mereka.
Emangnya aku anak kecil yang harus dikasih uang jajan?

Aku nggak boleh tergantung lagi sama mama. Aku harus.
Coba untuk buka bisnis sendiri.
Tolong ditransfer hari ini juga ke rekening pribadi saya.
Sebanyak ini, Bu.
Apa Pak Satria juga sudah tahu, Bu?
Kolor hijau ganti kostum warna biru.
Uang itu untuk keperluan darurat kantor.
Uang keluarga saya.
Jadi itu juga hak saya.
Air tenang menghanyutkan.
Kalau nggak cair.
Aku hadang kamu di jalan.
Kamu.
Kamu langsung istirahat ya.
Mama udah masak buat kamu. Ya.
Tasnya Dewi dibawa masuk.
Ibu ini kebiasaan deh nyuruh-nyuruh saya.
Mendingan Ibu ini bawa ke kamar.
Mama siapin makanan ya.
Gampang tersinggungan.
Gak usah disuruh juga saya ngerti. Stop, hey, stop, stop.
Aku punya kejutan buat kamu.
Udah ke sana dulu, tapi.
Matanya harus ditutup ya.
Sebelum berantem lagi.
Kita mau ke mana?
Ya Allah, Andre.
Aku tahu kan kamu itu semangat banget untuk ngajar anak-anak.
Makanya sekarang aku bukannya harus melarang kamu.
Aku malah harus ngedukung kamu.
Karena aku tahu itu perbuatan yang mulia.
Sekarang makanya aku bikinin sanggar belajar bersama anak-anak.
Nah, itu gratis.
Dan aku sengaja bikin dekat rumah supaya kamu itu nggak kecapean.
Allah baik sekali sama aku, Ndre.
Kasih aku suami kayak kamu.
sekarang kamu lihat
Iya. Itu bagus banget.
Iklan kita sudah dipasang di koran hari ini, Bang.
Sekarang tidak perlu bingung lagi.
Segera simpan uang Anda.
Semakin besar uang yang Anda tanam,
Semakin besar bunga yang Anda dapat.
Segera hubungi Arman.
Top banget di iklan.
Yang mau nanam duitnya sama kita.
Ini artinya sebentar lagi kita bakalan jadi orang kaya.
Saya sendiri sudah nggak sabar pengen jadi orang kaya.
Hebat, Bang, hebat.
Mirza bosan di rumah.
Tiap hari ngeliatinnya tuh cuma bapak sama teman bapak.
Itu ngerencanain suatu kejahatan, Pak.
Pak, mau sampai kapan sih, Pak?
Bapak tuh kayak gini?
Bapak bilang setelah Bapak keluar dari penjara, Bapak mau tobat.
Sampai sekarang nggak pernah Bapak tobat.
Jaga mulut lu ya.
Ngajarin gua lagi.
Kalau gua tobat, lu mau makan apa lu? Hah?
Lu pikir duit jatuh dari langit apa?
Lu terima kalau lu anak penjahat.
Lawan orang tua.
Mau cepat kaya di zaman susah.
Ini bukan cuma mimpi.
Cobalah investasi super menguntungkan.
Makin banyak modal yang ditanam, bunganya makin berlipat-lipat.
Ada penyu dimakan siamang.
Kenapa baru ketemu sekarang?

Ada berita apa di koran itu?
Yang nggak penting-penting mah.
Infotainment, gosip-gosip murahan.
Nggak berkualitas dan nggak menarik, mah.
Indi masih sedikit lagi.
Ada yang belum dibaca, tinggal dua baris.
Aku baca dulu nanti.
Baru aku kasih mama ya. Di mana?
Di kolong jembatan tadi sang.
nanti aku balik
nanti aku pindah ke sana
Membaca.
arif membaca buku
Buku. Arif membaca buku.
Iman membantu ibu.
Sebentar ya anak-anak.
Ah, saya belum sempat mengucapkan terima kasih karena kamu udah bantu saya waktu itu.
Ya, itu cuman biasa kok.
Mirza, daripada kamu di luar aja, mendingan kamu ikut masuk aja.
Ya, syukur-syukur kamu bisa bantu saya. Gimana?
Saya lihat-lihat aja dulu.
Udah, nggak usah malu-malu, masuk aja ya.
Ya, saya lihat-lihat aja dulu.
Ya udah, saya masuk duluan. Nanti kalau kamu masuk, masuk aja ya.
Yuk anak-anak mulai lagi.
Budi sedang belajar. Budi sedang belajar. Arif.
Buku.